Udah, biar kakak aja yang bawain barang-barangnya ya.
Udah, sini biar kakak yang bawa.
Aku lega banget.
Kemarin udah ketemu Terry dan Angela.
Aku udah lega banget.
Karena udah bisa bersikap biasa sama mereka.
Terry sama Angela yang bikin kamu kusut kayak gini?
Kalau dia bikin kamu kusut.
Berarti kamu masih punya rasa cemburu sama dia.
Kamu gak usah ngerasa cemburu karena dia kakak kamu sekarang.
Buat apa kamu cemburu lagi sama dia?
Kamu tuh anak jalanan.
Dengan ngilangin perasaan cemburu di hati aku.
ketemu di rumah
ketemu di rumah
Hei.
Apakah benar Anda yang bernama Candy?
Ya, yang artinya permen itu.
Saya mau bertanya, apakah Anda mempunyai seorang kakak?
Kalau dia meminta maaf.
Apakah Anda akan memaafkannya, Candy?
Kenapa kamu diam saja?
Hey, do not cengar-cengir.
Saya tidak suka orang cengar-cengir saja.
Kenapa kamu melihat saya seperti
Itu, ha?
Dengan saya.
Ya ampun, Terry, kamu tahu
Apaan sih? Eh, Candy.
Aku udah maafin kamu kok, Ter.
Kita jadi kakak adik ya Ken.
Iya.
Pasti nggak susah. Lagi.
Aku juga seneng, Ken.
Punya adik kayak kamu.
Tapi ide kamu boleh juga ya, Ter.
Ibu sih cuma alergi debu.
Sebentar ya, saya buatkan resepnya.
Hmm, sekarang aku dan Terry udah jadi kakak adik.
Akhirnya, Terry mau juga nerima kenyataan ini.
Mulai sekarang aku mau panggil dia kakak ah.
Lagian, panggilan itu pasti makin bisa menguatkan keadaan kalau aku dan Terry itu kakak adik.
Nggak kebayang dalam waktu yang bersamaan aku dapat mama sekaligus kakak.
Ya, walaupun kakaknya itu ternyata seorang Terry.
Enggak, enggak. Aku nggak boleh sedih terus.
Seharusnya aku tuh malah bersyukur dan beruntung banget.
Gak tahu nih Candy tadi pas bangun matanya udah bengkak kayak gini.
Loh, Mah, mata Mama kenapa, Mah?
Nggak tahu nih, Ter.
Mungkin digigit binatang kali jadi bengkak kayak gini.
Kok bisa sih?
Kok kamu pagi-pagi udah ada di sini sih?
Tadi pagi waktu kamu masih tidur, Terry telpon.
Kebetulan dia lagi gak ada syuting, dia nanya.
Mah, ada yang bisa dibantu nggak?
Ya udah, Mama bilang kalau kita mau belanja.
Itu kan udah kewajiban aku sebagai kakak cowok buat nemenin mama.
Sama adik ceweknya belanja.
Ya ampun, makasih ya, Kak, udah mau nemenin kita berdua.
Ya ampun, Ter, sekarang kita itu udah kakak beradik.
Jadi kita tuh harus biasain diri. Aku panggil kamu kakak, kamu panggil aku adik, ya.
Oh, gitu ya, kakak.
Kalau gitu aku ganti baju dulu ya.
Oh iya, Mama juga harus ambil kacamata, Ma. Nanti matanya kena debu lagi. Kan nggak boleh.
Baru dapat segini, mah. Ya ampun, Terry.
Kamu tolongin adiknya dong untuk bawa.
Mama tuh jangan ngomong gitu sama Terry, bisa-bisa dia nyindir aku lagi dikira cewek lemah.
Apaan sih Kat nih?
Udah, gak usah berantem. Mama ke sana duluan ya.
Sini aku dulu ah.
Terry, biar aku aja, udah gak apa-apa, aku kuat.
Candy, di mana-mana tuh kalau jalan tuh cowok yang bawain barang-barang ceweknya.
Ken, Candy, udah biar kakak aja yang bawain barang-barangnya ya.
Biar kakak.
Yaudah yuk kita ke sana.
Makasih ya, Mas ya.
Datang-datang lagi ke sini ya.
Terry, aduh, kamu lihat dong, ini tehnya hampir tumpah, tahu nggak?
Alah, eh Ken, kayaknya hari ini tuh muka kamu bahagia banget, Ken. Kenapa? Karena ada aku ya, Ken ya?
Eh, jangan kegeeran kamu, Ter. Apa-apaan sih?
Nggak mau ngaku lagi. Orang jelas tuh kemarin aku ngeliat muka kamu tuh bete terus, soalnya nggak ada aku.
Nah sekarang ada aku, muka kamu bahagia mulu. Kangen ya Ken ya?
Kamu tuh apaan sih?
Ah, pasangan saya mana? Pacaran mulu sih.
Iya mbak, kita berdua tuh kakak adik, kita nggak pacaran.
Oh, ya udah, ntar pesanan saya dikasih ke sana.
Iya, bentar ya, Mbak.
Ini pesanan meja nomor 6 udah selesai. Tolong dibawain dong, sayang.
Ter, ini mendingan kamu catetin nih mbak yang tadi. Ya.
Anterin dulu ya.
Mbak mau pesen apa?
Mas kok ketawa sendiri sih, Mas?
Iya iyalah, ini lihat dong adegannya lucu tau. Ah.
Serius ah,
Lihat dong. Mas, ke set dulu ya, Mas.
Aku bawain makan buat kamu.
Anggap aja ini tuh hadiah, soalnya kan kemarin kamu udah bantuin aku sama Mas Harian.
Makasih ya, Ken ya.
Wah, kalau begini sih aku bakalan sering-sering bantuin kamu, Ken.
Atau jangan-jangan kamu tuh kangen ya sama aku. Kamu tuh ke sini tuh pengen ketemu ya sama aku ya, Ken?
Ngaku deh, ngaku deh.
Ya ampun, itu wajar dong. Wajar kan kalau misalnya Ade nganterin makanannya pas kakaknya lagi kerja.
Makasih ya, kamu emang adik yang baik.
Oh iya, Jel, aku sengaja loh bawa lebih supaya kamu juga bisa ikut makan sekalian.
Wah, makasih banyak ya, Ken. Pasti enak deh.
Ah, yaudah ya. Kalau gitu aku harus pulang. Kasian mama nanti warungnya udah keburu penuh lagi.
Oh ya Angela, tolong ya jagain kakakku yang satu ini.